Kalau ini akan menjadi akhir hidupku.
Tolong ampuni semua kesalahanku.
Dan selamatkanlah ayahanda.
Rai.
Benar-benar sangat luar biasa.
Aku tidak akan segan-segan.
Dari kerajaan besarku.
Kerajaan Besar Japura.
Hahaha.
Batara. Dia menguasai jurus pembalik.
Sekarang tenaga dalammu sudah terkunci.
Jangankan untuk melindungi rakyatmu.
Untuk mempertahankan nyawamu sendiri.
Kamu tidak mampu.
Akulah orang yang tersakti di dunia.
Aku orang tersakti di muka bumi ini.
aku orang yang tersakti di muka bumi ini
Syekh Guru, kita harus menyelamatkan mereka.

Zalamna anfusana wa illam taghfir.
Wa tarhamna lanakunanna.
Batara, tenaga dalamku sama sekali tidak bisa aku gunakan. Sekarang, terimalah.